Wihara Samudra Bakti Bandung terbakar di saat warga menjalankan ibadah Imlek.
Api yang melalap wihara diduga berasal dari ruangan penyimpanan lilin.
Bangunan wihara yang sebagian besar terbuat dari kayu membuat api dengan cepat membesar.
Mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan kobaran api.
Dan pada Selasa siang, api sudah berhasil dipadamkan.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru pasca kebakaran,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Andiani Pratiwi di Wihara Samudra Bakti Bandung,
Jawa Barat. Tiwi, apa hasil olah TKP hingga sore ini?
Dan bagaimana dengan kelanjutan ibadah perayaan Imlek di sana?
Ya, Eva, bisa saya sampaikan bahwa olah TKP hingga saat ini belum dilakukan.
Tadi memang sempat ada petugas pemadam kebakaran dikerahkan.
18 mobil pemadam kebakaran diterjunkan dari pukul 10.41 tadi saat kebakaran terjadi.
Namun demikian hingga saat ini olah TKP masih belum dilakukan.
Tadi saya sempat berbincang dengan beberapa petugas dan pengelola di dalam Vihara Samudra Bakti ini.
Menyebutkan bahwa olah TKP akan dilakukan segera.
Belum dapat dipastikan kapan atau tepatnya waktu olah TKP tersebut.
Karena dikhawatirkan jika petugas masuk ke dalam lokasi Vihara Samudra Bakti ini.
akan terjadi halusinasi
Hal yang tidak diinginkan, misalkan bangunan runtuh setelah kebakaran begitu.
Nah, untuk umat Tionghoa yang datang ke sini.
Tadi juga saya sempat bertanya kepada petugas ataupun pengelola.
Dan menyebutkan bahwa mulai hari ini setelah terjadinya kebakaran ini.
Vihara Samudra Bakti ditutup dan tidak akan dilakukan.
Ataupun proses peribadahan di sini.
Sehingga disarankan bagi masyarakat ataupun umat Tionghoa yang datang ke Vihara Samudra Bakti ini.
Untuk beralih ataupun beribadah di lokasi lain.
Perlu saya informasikan bahwa di Kota Bandung sendiri ada 7 vihara.
Dan memang Samudra Bakti ini merupakan satu-satunya vihara tertua.
Maksud saya di Kota Bandung, didirikan tahun
Artinya memang ketika kebakaran terjadi di vihara ini dikhawatirkan begitu.
Terjadi ataupun merusak heritage ataupun gedung bersejarah.
Yang ada di Kota Bandung.
Salah satunya gedung ataupun Vihara Samudra Bakti ini.
Sehingga pihak.
Pemadam kebakaran Polrestabes Bandung.
Kapolda Jawa Barat menyebutkan.
Bekerja sama juga dengan pengelola Samudra Bakti bahwa untuk saat ini.
Tidak dilakukan proses ibadah bagi umat Tionghoa.
Sampai waktu yang tidak dapat ditetapkan.
Baiklah, Andiani Pratiwi melaporkan langsung dari
Wihara Samudra Bakti Bandung, Jawa Barat.